Gawat kenapa, Pur?
SMS gue ke Citra kemarin gak dibales.
Dikira teh ada masalah apa?
Tis, itu masalah besar buat gue, buat bapak ibu gue, buat masa depan gue.
Ya makanya kamu jangan SMS atuh. Langsung telepon aja.
Nih, sekarang tekan kita udah serumah lagi.
Pipih teh jadi kepikiran.
Waktu di Sukabumi kan.
Kita usaha terus.
Tapi belum dikasih.
Mau ke mana, Pak?
Mau ke rumahnya Haji Murod.
Ke warung Bang Salim, Pak.
Nggak mau ah.
Saya udah terlanjur janjian sama Haji Murod.
Barusan gak enak.
Oh, gitu ya.
Odi, anterin saya dong ke warung.
Ulu ulu, sembarangan aja kamu teh.
Mana bisa sepeda.
ngebonseng kamu atuh
Bang Harun udah punya.
Anak. Nih ya.
Bang Deddy sama Pak Sofian juga udah punya.
Bobby sama Bunga mah udah gede atuh, Pi.
Punya anaknya juga udah lama.
Kalau kita punya anak juga.
Rumah ini pasti makin rame.
Hah.
Bibi udah mau jalan.
Pipi berangkat dulu ya.
Mudah-mudahan rezekinya banyak ya, Pi.
Buat masa depan omongan kita.
Kakak.
Dulu dah, ngaso.
Gue mau ke depan beli pele buat ngumpan ikan sama sekalian kail-kailnya.
Umpan gua udah habis, lu mintain mulu.
Lu ikut kagak?
Saya diajak enggak?
saya diajak enggak
Bun Bun nggak ke rumah Bu Nurmala?
Mau, sebentar lagi juga berangkat.
Nia ikut dong.
Gawat kenapa, Pur?
SMS gue ke Citra kemarin gak dibales.
Kira teh ada masalah apa?
Itu masalah besar buat gue.
Buat bapak ibu gue.
Buat masa depan gue.
Ya makanya kamu jangan SMS.
Satu, langsung telepon aja.
Atau sekalian kamu datengin orangnya.
Lah kalau gue telepon.
Terus nggak diangkat gimana?
Ya itu menderita kamu atuh, Pur.
Kan lagi diusahain.
Gak usah ditanya terus.
Bun Bun baru nanya sekali, Ai.
Bun Bun mah apa atuh?
Hari ini baru sekali.
Bun Bun ke rumah Bu Nur dulu, ay.
Gue minjem handphonenya dong.
Buat apa, Pur?
Kenapa pakai handphone saya?
Handphone lu kan lagi banyak pulsanya.
Kamu udah dapet kabar job lagi?
Padahal katanya ada pameran perumahan.
Sama pameran wedding di JCC.
Pasti kamu ngincer pameran wedding ya kan?
Aduh, jangan gitu dong.
Juga deh. Kayaknya nomor yang tadi deh. Angkat aja. Halo, ini siapa? Mas Purnomo. Ganti nomor.
Oh, nomor Kang Tisna. Enggak. Enggak. Iya. Oh, enggak. Oh, ya udah. Ada apa? Dijawab kan? Iya. Ngobrol.
Udah. Tapi kenapa muka kamu masih cemberut kayak gitu atuh, Pur? Jawabannya pendek-pendek.
Tis. Ya, enggak, ya, enggak, kayak gak niat gitu. Kamu mah direjek bete, dijawab ngambek. Kamu teh maunya
Pur, si Ani no kondangan ditemenin sama Salim. Apa? Si Ani kondangan ditemenin Salim. Gue
Denger, Jak, gue itu cuman kaget. Oh, lu sih udah gak kangen sama dia. Salim dapat durian jatuh.
Emang ngeliatin apaan sih? Tahu aja lu ah.
Kenapa lagi sih, Mak?

Mak bingung. Kemarin waktu makan bareng, Om Herman.
Nanya lagi. Soal nikah ya, Mak? Nyaut mulu lu.
Pur, nyesel kan lo? Si Ani masih Salim. Jak, kata bapak saya, nyesel itu kalau udah dapet terus.
Direbut orang lain. Nah ini mah Neng Aninya aja belum dapet, udah dilepas.
Apa yang mau diseselin, Jak? Eh.
Berdua ya, paling seneng kalau ngeliat penderitaan orang lain. Kenapa kamu menderita, Pur?
Neng Aninya aja udah gak kamu kejar lagi. Makanya kalau punya gebetan atuh aja.